Sebanyak 500 paket kebutuhan pokok disalurkan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Terhadap warga Jawa Tengah yang bermukim di kawasan Jabodetabek pada hari Minggu sore.
Penyaluran paket kebutuhan pokok tersebut diharapkan mampu mengurangi beban warga Jawa Tengah.
Di Jabodetabek yang terdampak penghasilannya selama masa pandemi COVID-19.
Satu persatu warga Jawa Tengah yang bermukim di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Menerima bantuan paket kebutuhan pokok dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah pada Minggu sore.
Bantuan tersebut disalurkan langsung dari rumah ke rumah oleh Pemprov Jawa Tengah bersama PT Pos Indonesia.
Bantuan paket kebutuhan pokok berisi beras, mie instan, makanan kaleng, dan kebutuhan pokok lainnya.
Diberikan kepada warga Jawa Tengah di Jabodetabek yang terkena dampak penghasilannya.
Selama masa pandemi COVID-19.
Adanya bantuan paket kebutuhan pokok tersebut diapresiasi warga yang mengaku kesulitan mencari nafkah.
selama masa pandemi covid sembilan belas
Itu apa, penghasilan berkurang drastis. Ya kita seadanya aja lah kita.
Kita sehari-hari juga kita tiap hari kita sepanjang aktivitas saja lah. Berapa persen Pak penurunan penghasilan Pak? Oh, bisa sampai 30% deh. 30%. Iya. Sepi banget orderan. Iya. Pak, ini kan dapat bantuan dari Pemprov Jawa Tengah Pak. Bapak sebagai warga Jawa Tengah yang tinggal di Jakarta gimana tanggapannya?
Sangat berterima kasih, sangat semoga membantu kami, semoga bermanfaat buat kami dan barokah.
Sangat, sangat, sangat terdampak banget untuk hari ini.
Terima kasih banyak, ini benar-benar sangat membantu kami yang di Jakarta.
Senang, Bu, ya?
Ya, alhamdulillah saya senang banget.
Kepala Badan Penghubung Provinsi Jawa Tengah.
M. Wahyu Alamsyah mengungkapkan.
Bantuan 500 paket kebutuhan pokok tersebut diberikan atas perintah langsung Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
PT Pos sudah melakukan pendistribusian.
Terus untuk isinya ada beras yang didukung dari cadangan pangan Jawa Tengah.
Dikirim dari Semarang, ini atas perintah Pak Gubernur Jawa Tengah. Begitu.
Terus di dalamnya ada sembako lauk pauk.
Bantuan paket kebutuhan pokok tersebut akan terus disalurkan kepada warga Jawa Tengah yang membutuhkan.
Terlebih mereka yang bermukim di wilayah Jabodetabek.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.